Terima kasih Anda masih bersama kami.
Selain memproduksi alat utama sistem pertahanan atau alutsista,
PT Pindad Persero kini meluncurkan filling machine.
Anjungan minyak goreng higienis otomatis atau AHMO.
ATM minyak goreng ini dirancang untuk menjaga higienitas minyak goreng eceran.
Dan untuk mereduksi pemakaian kantong plastik yang dapat meningkatkan margin pedagang eceran.
Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita mengapresiasi hadirnya mesin ATM minyak goreng.
Buatan PT Pindad Persero Bandung dengan pihak swasta ini.
Mesin ini nantinya akan dijual kepada pengusaha minyak goreng menengah ke bawah.
Sehingga pengusaha tidak perlu mengemas minyak goreng secara manual atau dengan tenaga manusia.
ATM minyak goreng dirancang untuk mengemas minyak goreng dengan berbagai ukuran.
Mulai dari seperempat liter, setengah liter, hingga 1 liter dengan acuan harga eceran tertinggi.
Yang telah ditetapkan pemerintah sebesar Rp11.000 per liter.
Nantinya, minyak goreng yang sudah dikemas akan disegel untuk menjamin higienitasnya.
Hasilnya untuk rakyat, karena jualnya minyaknya kepada rakyat.
Tetapi alat ini dijual dari mulai warung, dari mulai toko retail modern.
Semuanya yang menjual minyak goreng karena ada kewajiban dari seluruh produsen minyak goreng.
Untuk menjual dengan harga yang kita tetapkan, 11.000 dengan kemasan sederhana atau 10.500 dengan curah.
Atau berkisar di angka 7 hingga 8 juta rupiah.
Dalam satu hari, PT Pindad mampu membuatnya sebanyak

untuk minyak goreng ini kita membuatnya dengan harga yang lebih murah dari harga jual mesin impor
Nanti produksi kita itu per hari itu bisa 100 unit.

Import itu berkisar di 15 juta, 17 juta.
Kalau TKDN-nya Pak berapa Pak?
Seluruh komponen dalam mesin ini telah memenuhi standar food grade.
Pengoperasiannya dikendalikan oleh sebuah mikrokomputer guna memastikan akurasi pengukuran.
Mikrokomputer yang tertanam pada mesin merupakan sebuah papan layar elektronik yang dilengkapi beberapa tombol yang mudah untuk dioperasikan.
Kelebihan lainnya, mesin ini juga dilengkapi dengan modul GPS yang dapat membantu produsen minyak goreng untuk memonitor lokasi unit dan volume penjualan minyak goreng baik secara harian, mingguan, atau bulanan.
Tony Oktora, Bandung.
Bila perlu, kuawali hari dengan Bioformula.
Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku. Dengan multivitamin, ekstrak ginseng, beta karoten, dan mineral.